Bagi ibu yang baru melahirkan, mungkin olahraga menjadi hal terakhir yang ingin dilakukan.
Salah satu pertimbangannya adalah karena tak ingin jauh dari si buah hati.
Tapi tenang saja, karena ada sebuah olahraga yang bisa dilakukan ibu tanpa harus meninggalkan buah hati tersayang.
Gendong bayi Anda dengan gendongan di depan tubuh, lalu berdiri dan buka kaki selebar bahu.
Gunakan tali untuk stretching semua otot-otot tubuh sambil tarik nafas dan buang nafas dengan perlahan-lahan.
Gerakan-gerakan sederhana ini tak hanya bisa membantu ibu mengencangkan otot.
Tapi juga menurunkan berat badan dan yang terpenting bisa meningkatkan bonding dengan si kecil.
Lebih segar, dulu waktu kayak baru melahirkan kayak nggak balance, sekarang kayak lebih balance.
Tak hanya menyehatkan bagi sang ibu,
Si kecil juga bisa merasa nyaman dengan mengikuti olahraga ini.
Lebih untuk merasa bonding kepada orang tuanya.
Di situ mereka merasa didekap terus, seperti ditimang-timang.
Mbak lihat sendiri kan tadi, terus ada yang bisa tertidur gitu. Nah,
Kebanyakan bayi-bayi ini langsung merasa ingat, apalagi masih kecil di bawah 5 bulan.
Mereka biasanya akan selalu tidur di dalam kelasku, jadi jarang nangis.
Karena mereka menikmati dengar detak jantung ibunya.
Dan kalau ibunya lagi olahraga kan obviously detak jantung.
Akan naik gitu. Nah, mungkin akan berdegup keras, mereka akan dengar lebih jelas.
Biasanya mereka ingat waktu masa mereka waktu di dalam, masih di dalam rahim.
Karena itu hanya yang mereka dengarkan. Jadi bondingnya tuh dapat banget gitu.
Menurut Adianti, olahraga ibu bersama anak ini juga bisa membantu para ibu.
Yang mengalami depresi pasca melahirkan.
Maggie Kalista, Baramaestro, Jakarta.

Semuanya. Halo. Makin berat babynya makin ini ya.
Weightliftingnya makin kerasa.
Tahu cuma berapa menit tadi ya.
Ya itu belum seperberapanya kelas.
Kita biasanya sejam.
Sejam, 45 menit sampai sejam. Sesi.
Ini jadi komunitas atau tempat gym atau gimana? Sebetulnya
Baby carrying workout yang waktu udah kayak semacam 4 tahun yang lalu lah ya.
Hampir 4 tahun yang lalu, karena waktu itu aku punya anak juga.
Sekarang anaknya udah 4 tahun, jadi udah nggak lucu juga kalau kita bawa kan, karena udah kegedean.
Jadi 3,5 tahun yang lalu aku bikin kelas ini dengan bersertifikasi akunya prenatal postnatal.
Kelasnya adalah baby carrying workout, namanya Fit Mom and Bub.
Ada di studio di Bilangan Kemang.
Oh, ada studionya sekarang. Ada.
Dan memang hanya kegiatannya ini apa?
Kebetulan kelas-kelasnya memang kita fokusnya di prenatal dan postnatal.
Jadi kebetulan yang aku bawa sekarang ini memang.
Klien yang memang udah ikut dari pranatal dulu.
Terus olahraganya sama bayi-bayinya juga.
Di Fit Mom and Bab ini.
Ini bisa untuk bonding sama bayi juga ya.
bayi dari umur berapa nih biasanya yang bisa ikut
Sampai umur berapa?
Kelas Fit Mom itu aku memang menyarankan sih, dan memang kita tektokan sama dokter spesialis anak juga.
Pastinya anak udah harus bisa kuat untuk menopang leher sendiri gitu.
Jadi 3 bulan ke atas gitu.
Dan dari sisi ibunya, kalau misalnya dia emang melahirkan secara sesar.
Pastinya juga udah lebih siap untuk
Olahraga bersama anaknya gitu.
Jadi ya 3 bulan ke atas.
Bulan ke atas.
Oke, kita ngobrol-ngobrol lagi lebih lanjut nanti ya.
Kita jeda dulu pemirsa.
Anda jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Good Morning.
Masih bersama kami pemirsa di Good Morning.
Tentang gimana sekarang ibu-ibu nggak boleh lagi punya alasan untuk nggak olahraga.
Ya, karena kan biasanya alasannya aduh ngurus baby nih gitu.
Saya juga pengalaman pribadi nih sebenarnya selama setahun ke belakang kemarin nggak sempat olahraga.
Akhirnya pagi ini tadi olahraga lumayan juga ya.
Ketampar nggak tuh?
Berarti harus lebih rajin ya sekarang ya.
Apalagi tadi ada teman-teman juga nih sama Mbak Anti.
Mbak Nikita dan Ken.
Yang udah rajin banget nih olahraga dengan Fit Mom and Bub.
Tapi ini memang itu ya menjawab kegalauan ibu-ibu yang pengen jaga kesehatan tapi nggak ada waktu.
Iya, biasanya kan gitu.
Terus memang sekarang banyak banget mama-mama Mahmud.
Mahmud Mahmud ini nih mereka memang memilih, banyak yang memilih untuk nggak pakai jasa Mbak atau jasa nanny.
Jadi kadang mereka juga jadinya bingung untuk kapan sih bisa berolahraga tanpa harus ninggalin anak.
Gitu. Terus kalau misalnya memang bawa ke globo-globo gym gitu atau ke tempat kebugaran yang ada di mana-mana tuh biasanya juga nggak terlalu kondusif gitu untuk bawa bayi.
Nah, itu salah satu yang kenapa akhirnya 3,5 tahun atau 4 tahun yang lalu aku akhirnya memutuskan kayaknya bisa deh.
Karena kalau di luar negeri itu banyak banget baby carrying workout.
Jadi kalau mereka kan di sana emang nggak ada pilihan untuk ninggalin anaknya kan.
Jadi olahraga bawa.
kalau di luar negeri itu udah banyak banget
Tapi di Jakarta waktu aku cari di
Itu kok nggak ada.
Gitu jadinya terus.
Ya udah deh, aku pikir kenapa enggak juga sih.
Dan kebetulan memang aku ada background.
Udah coach waktu itu.
Jadi tinggal memperdalam. Iya. Jadi
Udah punya dasar cara berolahraga.
Sekarang tinggal dimodifikasi, ada bawa baby ke.
Tapi aku juga ngambil sertifikasi si prenatal postnatal karena menurut aku, Oh, ada sertifikasinya?
Karena menurut aku kayaknya kalau kita memberikan olahraga.
Especially untuk ibu-ibu yang baru melahirkan.
Nggak sembarangan kan.
Karena banyak banget yang harus kita perhatikan.
Tadi waktu olahraga.
Saya pikir kan, aduh ntar anak saya rewel nggak ya?
Gak taunya ternyata happy banget.
Berarti kan ini juga apa ya, seneng, bikin anaknya seneng begitu ya. Iya.
Bener begitu nggak?
Senang banget, nggak pernah rewel setelah olahraga.
Sambil olahraga juga happy dia.
Kalaupun rewel tuh jelas ya.
Paling emang dia perlu ASI.
Atau perlu diganti pamper, apa ininya, diapernya gitu.
Paling gitu aja.
Karena kan babynya kayak diayun-ayun ya.
Kayak ditimang-timang. Gitu, enak.
Jadi kan emang dia mengikuti.
Ramah juga gitu.
Jadi buat si bayinya sama buat ibunya juga sama-sama beneficial gitu.
Karena kan si ibunya juga bisa berolahraga.
Anaknya juga ngerasa deket sama ibunya.
Terus dia juga happy.
Sampai sekarang bagaimana?
Antusiasmenya banyak nggak?
Nah, ada wave-nya gitu.
Karena kan biasanya memang kalau olahraga bersama bayi.
Kita punya kendalanya adalah bayinya kenapa.
Kalau misalnya kita olahraga diri sendiri kan.
Kita bawa diri doang gitu.
Kalau misalnya pas lagi.
Hamil pun juga kita juga bawa bayi dan masih di dalam perut gitu.
Nah, sekarang tuh paling kendalanya kelas suka kadang sepi.
Kadang tuh kelihatan.
Terus suka nggak nongol.
Terus nanti ada apa ya?
Biasanya gitu ya.
Yang hal-hal yang membuat nggak datang.
Biasanya sih gitu.
Karena memang biasanya mengikuti bayi ya.
Dan kita ngerti aja kan.
Kalau Ken sendiri udah ikut berapa lama?
Dan apa aja sih manfaatnya yang dirasain?
Aku sendiri sih ikutan dari hamil ya.
Terus kalau Kennya sendiri dari umur
Karena kan yang kita ngobrol tadi kan.
3 bulan ke atas ya.
Oh, apa aja tuh manfaatnya yang kerasa?
Dia alhamdulillah belum pernah sakit sih. Terus Iya.
Terus moodnya juga enak terus.
Iya, paling benefit buat kamunya juga. Iya.
Dianya juga jadi cepet.
Menurut aku sih dia cepet banget.
Untuk berkurang ya.
Kembali lagi gitu.
Cepet kurusnya kurus sehat.
Bukan karena kurus begadang ya. Iya.
Dalam seminggu berapa kali ikut kegiatan ini?
Seminggu dua kali ya.
Seminggu dua kali.
Seminggu dua kali udah cukup ya.
Udah cukup kok menurut aku gitu.
Dan menurut aku ini salah satu olahraga yang sebenarnya sih bisa dibilang kita diem-diem adalah olahraga weight training sebenarnya.
Karena kan gendong bayi.
Ini Ken aja beratnya berapa nih? 10,5.
Jadi Nikita ikut di mana Ken beratnya belum segitu ya.
Jadi kan sebenarnya kan growth gitu.
Jadi ibunya juga kuatnya.
Sampai berapa kilo amannya dibawa di sini untuk weight training?
Untuk amannya sebenarnya sekuat ibunya.
Kalau aku memang mungkin karena memang basicnya udah weight training dan yang lain-lain. Iya.
Naya itu umur 3 tahun juga masih aku gendong.
Cuman gendongnya udah di belakang.
Kalau sekarang udah nggak lucu lah karena dia udah tinggi gitu kan.
Tapi sekuat ibunya aja.
Oke, seperti punya aja.
Tapi memang kelas kita juga kita buka sih.
Jadi as an option untuk opsi buat para ibu yang nggak ngerti olahraga tapi harus bawa anaknya.
Jadi kalau kemarin lihat ada di tadi tuh liputan dari CNN sendiri.
Ada ibu yang nggak gendong anaknya.
Anaknya udah lari-lari aja gitu.
Jadi nggak apa-apa gitu.
Ada tempat memang buat anak-anaknya juga ini.
Jadi memang untuk bonding juga itu ya. Jadi menurut aku mhm. Oke, wah menarik nih. Nah.
Tapi juga tentunya satu hal yang mungkin bisa kita share ke pemirsa.
Kalau di rumah mau olahraga, kira-kira ada nggak sih gerakan-gerakan simpel yang mungkin bisa dilakukan sama ibu-ibu di rumah nih dengan membawa anak?
Sama nih kayak saya juga nggak pakai nanny, kadang-kadang mau olahraga sendiri anak lari-lari gitu.
Itu kayak gimana tuh?
Bisa kok, mau sekarang?
Jadi kalau sebenarnya bisa nggak pakai gendongan, bisa pakai gendongan.
Jadi yang penting digendong dan kalau misalnya kita, kalau aku boleh kasih tips.
Gendong itu anak harus kakinya katanya harus kayak M, gitu kan.
Terus kalau bisa kalau pakai gendongan, support si ibu tuh, support anak di badan ibu itu well distributed ke 4 titik.
Jadi nggak cuma satu bertumpu di titik di punggung.
Jadi dia harus 4.
Kalaupun nggak ada gendongan nggak apa-apa, nggak masalah, gendong aja anaknya, dekap.
Tapi misalnya kalau gendongnya tangan kanan di bawah harus gendong untuk beberapa saat, jangan lupa untuk ganti. Oh, ganti.
Karena sebenarnya kalau gini kan kita bicep kita juga kena nih.
Kita juga kena nih tangan tuh sebenarnya kena juga kalau kita nggak pakai gendongan.
boleh dong mungkin contohin ya satu satu mereka
Kalau misalnya di rumah sih, kalau kayak tadi awal-awal.
Gendong belakang aja, Mbak Anissa. Baby bear ini ya.
Kalau misalnya gendong di rumah squat aja.
Jadi kalau misalnya kayak dia, kalau aku ya suka dulu kalau misalnya Naya, anakku yang kedua rewel.
Dia suka aku gendong.
Terus ya udah aku squat aja.
Jadi pastiin buka kaki selebar pinggul atau lebih lebar.
Ya, segini ya, buka ya.
Habis itu dekap anaknya atau gendong.
Misalnya gendong, pelan-pelan bayangin kayak ada kursi di belakang, jadi kita kayak mau duduk.
Kadang orang kalau squat itu dengkulnya ke depan.
Semuanya stresnya ada di dengkul.
Kita mau sebenarnya pakai paha.
Jadi kalau dari sini pantatnya pelan-pelan turun mundur belakang, inhale, exhale, pakai nafasnya.
Ini bisa dikerjain terus-terusan kan, dia juga seneng kan si anak.
Atau lagi nimang-nimang misalnya dia rewel nih juga oke.
Tapi kalau kayak gini mah bapaknya juga bisa kayaknya ya.
Harus Bisa.
Nggak harus sama ibu.
Berarti bisa gantian ya.
Bonding juga ya. Nggak.
Bonding juga nggak.
Cuman ibu aja sama bapaknya juga. Iya.
Terima kasih banyak.
terima kasih banyak mbak anissa
Yang thank you loh. Ya.
Udah nggak ada alasan lagi untuk tidak olahraga ya.
Iyalah, bisa dijadiin beban bahkan babynya ya.
Buat bapaknya juga lagi.
Oke, tapi ini jangan ke mana-mana ya, karena selain tadi informasi mengenai Fit Mom and
Babs juga kita punya banyak informasi lainnya.
Salah satunya dari dunia musik nih, ada BTS yang berkolaborasi dengan Lauv.
Oke, informasi selengkapnya usai jeda ya, jangan ke mana-mana.